Pemudik kereta masih memadati stasiun besar Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Puncak arus mudik di Stasiun Pasar Senen berlangsung selama 7 hari.
Hingga H-1 Lebaran, volume kepadatan penumpang di Stasiun Senen masih tinggi.
Puncak kepadatan arus mudik Lebaran 2019 di Stasiun Senen diperkirakan berlangsung.
Sejak H-5 hingga H+1 Lebaran.
Dihitung dari jumlah tiket kereta api yang telah ludes terjual.
Sejak H-10 atau 26 Mei 2019 hingga H-2 Lebaran,
Juni 2019, sebanyak 222 ribu penumpang telah berangkat dari Stasiun Pasar Senen.
Jakarta ke berbagai kota tujuan di Pulau Jawa.
Di antaranya ada Surabaya, Malang, Solo, dan juga Yogyakarta.
Dengan volume harian penumpang rata-rata di angka 25 hingga 27 ribu orang per hari.
Stasiun Pasar Senen setiap harinya memberangkatkan 26 jadwal kereta api reguler.
Dan juga menyiagakan 10 kereta api tambahan selama musim mudik Lebaran 2000.